Ada asumsi-asumsi mampu nggak nih seorang Erick Thohir ketika kemudian di sekelilingnya.
Exco-nya itu wajah-wajah lama nih, Pak.
Karena gini loh, kita jangan terjebak juga pola pikir lagi.
Oh, orang ini bagus, orang ini tidak bagus.
Kalau tidak ada sistemnya.
Orang itu bagus kalau ada sistem yang disepakati.
Dan ada leadership yang memimpin.
Nah, kita lagi bentuk itu di PSSI.
Nah, jadi saya yang namanya pengaturan skor sangat yakin akan ada nanti.
Cuman tentu sekarang sudah di tangan kepolisian.
Biarkan dari kan saya kemarin saya kan serahin. Terakhir.
Kan saya udah nyerahin.
Tinggal tentu kan ada mekanisme dari pihak kepolisian.
Ya kita sabar aja.
Resistensi dari dalamnya tuh kuat banget ya, Pak?
Enggak juga, mereka mau berubah kok.
Kita punya cita-cita liga kita mau jadi nomor satu di Asia Tenggara.
Kita punya cita-cita tim nasional kita mau berprestasi secara.
Tentu ya tradisi ya, maksudnya secara berkelanjutan.
Ya, kalau kita nggak punya perbaikan dan tolak ukur yang jelas.
Mana mungkin kita akan tercapai gitu.
Nah itu yang penting kita sama sama ini mimpinya mau atau tidak.
Kalau nggak mau ya jangan keluar.
Di tengah semua tadi ya, blueprint, kemudian roadmap yang disiapkan oleh seorang Erick Thohir.
Muncul juga nih Pak, tagihan-tagihan yang datang.
Datang ke Pak Erick.
Terakhir dibantah nih sama Pak Iwan Bule.
Katanya nominalnya nggak nyampe 100 miliar kok.
Adanya tuh 30 miliar utangnya kata ke PSSI.
Kok bisa ada selisih tuh, Pak?
Ya, saya kan kalau bicara hutang piutang, saya tidak menuduh individu.
Ya, itu merupakan perbaikan sistem yang harus dilakukan.
Dan nanti aja angkanya terlihat kok.
Kita akan melakukan upaya-upaya perbaikan.
System.
Kalau masalah misalnya hutang ini belum dibayar, nah itu nggak apa-apa.
Tetapi yang saya ingin pastikan tidak ada korupsi di PSSI.
Berarti kalau dengan
Kalau ada korupsi di PSSI nanti ada pasti tindakan hukumnya.
Tapi nggak boleh nuduh gitu.
Ini kan proses.
Kalau emang ini karena business process, ya nggak apa-apa.
Tapi kalau sampai ada korupsi, nah itu yang kita harus antisipasi.
Dirtek yang tadi sempat
Sudah akan diputuskan gimana, Pak? Mudah-mudahan gini.
Kita sedang negosiasi.
Kalau memang 1-2 minggu ini bisa selesai.
Ya, kontrak sementara ini hanya beberapa bulan dulu.
Karena ini saya ingin fokuskan untuk membantu persiapan U17.
Nama sudah ada, kontrak sudah ada, tinggal lawyernya lagi bolak-balik.
Kalau nanti sudah tanda tangan saya umumkan.
Tapi untuk periode 4 bulan dulu.
Kita ini harus memperlihatkan keseriusan kita dan komitmen kita dan delivery.
Ini baru individu internasional.
Ya, yang pasti pernah memegang tim usia muda Jerman.
Dan juga pernah menjadi pimpinan kepelatihan di Jerman.
Saya rasa itu yang kita nilai.
Karena mereka akan membantu juga mengenai kepelatihan dan juga transisi pemain muda masa depan. Gitu.
Training center menjadi satu hal yang penting.
Kita lihat kemarin ada tagihan lagi-lagi 1,9 miliar, Pak.
Training center di luar.
Jadi yang tagihan kemarin itu training camp.
Di mana ketika tim kita dikirim ke sebuah negara, rupanya belum dibayar.
Tapi bukan masa periode saya.
Ya, kita harus bayar.
Ya jangan juga kita mempermalukan nama PSSI.
Tapi juga nggak bisa bilang, oh ini korupsi.
Ini yang mesti dibedakan.
Selama ada tagihan jelas berarti bukan ada aneh-aneh.
Jadi training center adalah keharusan.
Ketika kita mau tim nasional kita punya tentu jangka panjang gitu kan.
Training center di mana?
Ya, kemarin sudah diputuskan di IKN.
Alhamdulillah kemarin kita sudah dapat approval.
Tanda tangan dari FIFA.
Bahwa FIFA akan membantu pendanaan training center sebesar 5,6 juta.
Maksudnya komitmennya, desainnya.
Ini kan proses semua.
Dan itu kan terima kasih loh.
Bukan dihukum, masih dibantu sama FIFA gitu.
Terlepas dari rumor-rumor yang ada, percayalah.
Saya ini di sepak bola adalah jiwa saya juga.
Ya, saya bukan orang baru di sepak bola.
Saya bekerja dengan profesional.
Saya bekerja dengan hati.
Dan ini memang cita-cita yang sama-sama.
Tidak hanya masyarakat sepak bola dan saya sendiri.
Kapan lagi kita punya tim sepak bola yang menangan?
Kapan lagi kita punya sepak bola yang bersih?
Kapan lagi kita punya sistem kompetisi yang baik?
Kapan lagi anak-anak muda kita punya mimpi?
Sehingga bisa menjadi bagian daripada tim nasional.
Ataupun bagian daripada pengembangan anak muda Indonesia.
Yang punya jiwa olahraga, sportivitas.
Ini benar-benar sebuah hal yang menurut saya pembangunan karakter.
Yang kita harapkan bisa terjadi melalui sepak bola juga.
Problem dari bangsa kita ini kan database.
Yang terpencar-pencar akhirnya kita tidak tahu.
Mana segmentase yang punya uang sekian.
Dengan tentu kebutuhan sekian.
Nah, ini yang kita sinkronkan.